Tim nasional sepak bola Indonesia U23 dan U19 menggelar pertandingan uji coba di lapangan ABC Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat pada Sabtu.
Dalam laga uji tanding ini, Timnas U23 menang telak dengan skor 5-0.
Dalam rangka pemusatan latihan, Timnas sepak bola U23 melakukan uji coba melawan kesebelasan Timnas U19 di lapangan ABC Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada Sabtu kemarin.
Pada pertandingan tersebut, Timnas U23 unggul 5.
Menurunkan pemain andalannya, Timnas U23 yang dilatih Luis Milla nampak terlalu tangguh bagi Timnas U19 yang dilatih Bima Sakti.
Gol kemenangan Timnas U23 dicetak oleh Yabes Roni, Febri Haryadi, Hanif Syahbandi, Osvaldo Haay, dan Ahmad Nur Hardianto.
Kendati hanya latih tanding, pertandingan tersebut memakan korban karena Egy Maulana Vikri sempat cedera pada laga persiapan menjelang Asian Games 2018.
timnas u dua puluh tiga menangkan kekuatan dan menangkan kekuatan
Masuk ke di depan gawang. Dan di sini saya sangat menikmati dan cara permainan timnas sangat cocok untuk saya.